Kesedihan mendalam dirasakan keluarga Aloysius Bayu Rendra, satu di antara korban tewas dalam ledakan bom di Gereja Santa Maria Tak Bercela, Ngagel, Madya, Surabaya.
Di tengah duka, keluarga Bayu berharap polisi segera mengidentifikasi tubuh Bayu yang hancur terkena ledakan.
Aloysius Bayurendra adalah petugas keamanan Gereja Santa Maria Tak Bercela di Jalan Ngagel Madya, Surabaya.
Bayu disebut sebagai pahlawan yang menghadang dua pelaku bom bunuh diri yang berusaha masuk ke dalam area gereja.
Hingga kini, jenazah Bayu belum diserahkan kepada pihak keluarga karena masih dalam proses identifikasi.
Bayu meninggalkan dua anak balita yang masih berusia 2,5 tahun serta 10.
Bulan. Dari pemerintah memang belum ada informasi ke kami. Jadi untuk sejauh ini memang kami akan usaha keluarga.
Untuk apa namanya?
Aksi yang dilakukan Bayu di gereja mendapat apresiasi dari Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Risma berjanji akan memantau dan memberikan beasiswa kepada dua anak bayi.
Semua nanti pengobatan, proses pemakaman, dan lain-lain itu akan ditanggung oleh pemerintah Kota Surabaya.
Jadi keluarga juga tidak perlu khawatir.
Tadi sampai bagaimana soal kontrol dan sebagainya, kami akan bantu selesaikan nanti.
Selain mengunjungi rumah duka Aloysius Bayu Rendra,
Wali Kota Surabaya juga mengunjungi tempat persemayaman 6 korban tewas ledakan bom di 3 gereja Surabaya yang ada di Adijasa, Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.